Kepada kamu untuk berjaga di depan gerbang rumah dengan sangat baik.
Kamu kasih tahu juga itu ke Riza, Putra, dan Jimmy untuk bergantian patroli keliling rumah.
Ingat pesan saya ya.
Kamu dan Boim jaga gerbang dengan baik.
Jangan bukakan gerbang ke siapa pun tanpa seizin saya.
Baik, Pak Bos, laksanakan.
Saya mau bicara sebentar sama Riza, boleh?
Ada apa, Pak?
Besok kamu tolong ke rumah saya ya besok pagi.
Temani mama saya di rumah.
Soalnya Andin harus kerja.
Rena juga harus sekolah.
Saya sekarang lagi ada di Bandung soalnya, nggak pulang.
Bapak ada apa ya di Bandung?
Jadi begini, saya mendapatkan kabar kalau mobil kepolisian yang membawa Elsa untuk pergi ke lapas.
Itu mengalami kecelakaan.
Dan Elsa itu terpental dari mobil.
Ada kemungkinan Elsa hanyut ke sungai.
Jadi saya masih harus mencari Elsa besok pagi.
Saya turut prihatin, Pak.
Semoga Mbak Elsa cepat ketemu ya, Pak.
Jadi gimana? Kamu bisa bantu saya besok?
Karena saya masih harus temenin mertua saya di sini.
tidak ada apa apa
saya akan berjaga jaga
Bisa, Pak, bisa.
Jam 7 pagi saya udah di sana.
Oke, makasih banyak ya, Ren.
Ini kesempatan saya juga untuk tanya tanya ke Bu Rosa.
Halo, Pak.
Saya lagi jalan nih, Pak.
Oh, Bapak yang mau lihat tanah yang saya jual.
Mbak.
Gua harus awasin terus rumah ini.
Dan gua bakal laporin semuanya ke Bang.
tidak ada apa apa
Thank you.
Aduh.
Halo, selamat malam Pak Bos.
Halo ya, kamu dengarkan saya ya.
Saya malam ini tidak pulang.
Jadi saya minta kepada kamu untuk berjaga di depan gerbang rumah dengan sangat baik.
Kamu kasih tahu juga itu ke Riza, Putra, dan Jimmy untuk bergantian patroli keliling rumah.
Ingat pesan saya ya.
Kamu dan Boim jaga gerbang dengan baik.
Jangan bukakan gerbang ke siapa pun tanpa seizin saya.
Baik, Pak Bos, laksanakan.
Saya mau bicara sebentar sama Riza, boleh?
Pak Bos mau bicara.
Kamu tolong pimpin rumah ya.
Tolong kamu, Putra dan Jimmy itu gantian keliling rumah.
Dan besok suruh Boim kawal Andin di kampus ya.
Sedangkan kamu kawal Rena.
Berangkatnya samaan aja, barengan.
Biar Andin bisa anterin Rena ke sekolah dulu.
Siap, Pak, clear, Pak.
Ada apaan ya?
Jadi begini Boim Putra.
Jadi kita kudu jaga sebaik-baiknya.
Jangan sampai lengah.
Habis makan durian lu.
Mulut lu bau ikan peda.
Habis ini kita patroli keliling rumah untuk pastikan rumah ini aman.
Besok Boim kawal Bu Andin ke kampus.
Biar saya kawal Rena ke sekolah.
Kalau gitu besok pagi kita ketemuan di lokasi yang tanah saya yang saya jual.
Kita ketemuan aja di bengkel.
Rumah, kebetulan lokasinya juga nggak jauh dari situ.
Saya mau nanya sama kamu, di pagi ini sudah ada acara belum?
Maksudnya kalau belum ada acara, saya berniat untuk ngajak kamu ketemu.
Terserah mau di mana, mau di Sunset Restoran atau di rumah.
Serah kamu.
jangan pernahanya tanyanya

Saya harus ke rumah Bu Rosa.
Saya diminta Pak Al buat dampingin Bu Rosa.
Oke, ya udah nggak apa-apa.
Tolong jangan cerita ke siapa-siapa dulu soal Jesse.
Dan mungkin Om juga nggak perlu berulang-ulang kali ngomong soal ini.
Oke, benar. Makasih, selamat pagi.
Ternyata Randy cukup kuat dalam memegang janjinya.
Tidak seperti yang saya bayangkan.
Pinter banget loh, makannya habis tadi.
Pasti cucu oma excited sekali mau sekolah ya, happy ya.
Gak sabar ya?
Ya. Ya udah, kalau gitu kita langsung berangkat aja ya.
Ya, Ma, aku berangkat dulu.
Yaudah, hati-hati ya, kamu jangan capek-capek ya.
Salim Oma. Oh, aduh, aduh, aduh, aduh. Oma senang sekali kamu sekolah lagi.
Aduh, kamu yang happy ya di sekolah ya.
Have fun sama temen-temennya, belajar yang seneng pokoknya.
Oke, langsung kita jalan ya.
Ini Bye.
Dadah. Jangan capek-capek.
pagi bu din
pagi pak rendy

Pagi, Pak Randy. Pagi, Bu.

mari pak rendy
ya pak rendy
ya pak rendy
Pak Randy.
ya pak rendy
ya pak rendy
ya pak rendy
ya pak rendy
ya pak rendy
Ya.
ya pak rendy
ya pak rendy
ya pak rendy
Ya. Mari, mari.
You.
Bang, kami udah kunci target.
Jangan sampai kehilangan momen.
Begitu situasinya sepi, sikat.
Jangan sampai gagal.
Pengawal mereka juga cuma dua orang.
Ini urusan sepele.
Mereka harus berhasil.